Kebakaran melanda gedung pusat perbelanjaan tekstil ternama di kawasan Kosambi, Bandung, Rabu dini hari tadi.
Meski tidak menimbulkan korban jiwa, namun pemilik toko menderita kerugian hingga mencapai ratusan juta rupiah.
Sementara itu ratusan hektar sawah di Subang mengalami gagal panen.
Bersama informasi lainnya, inilah Kilas Jawa Barat selengkapnya.
Kebakaran menimpa puluhan kios tekstil di pusat perbelanjaan tekstil di kawasan Kosambi, Bandung, Rabu dini hari.
Sebanyak 17 unit mobil dinas pemadam kebakaran Kota Bandung yang datang tidak lama setelah peristiwa ini terjadi.
Sempat kesulitan untuk memadamkan api.
Selain karena pusat api yang berada di dalam pusat perbelanjaan.
Keberadaan bahan tekstil yang mudah terbakar.
Juga turut mempersulit upaya pemadaman.
Diduga api berasal dari hubungan arus pendek listrik di salah satu kios tekstil di lantai 4 gedung.
Puluhan buruh yang tergabung dalam Serikat Kerja atau Ikatan KBSI.
Berunjuk rasa di Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi Kabupaten Sukabumi.
Mereka memprotes pemotongan gaji oleh pihak outsourcing setiap bulannya.
Sebagai iuran BPJS Ketenagakerjaan dan BPJS Ketenagakerjaan.
Sayangnya, saat akan digunakan, para buruh kesulitan untuk mengambil kartunya di perusahaan outsourcing.
Sementara itu, perusahaan PT Semen Jawa yang hadir dalam audiensi di kantor Disnakertrans.
Menyatakan sanggup dan akan mengembalikan uang potongan gaji buruh.
Hektar sawah milik para petani di Kecamatan Cipunagara, Kabupaten Subang.
Mengalami gagal panen karena padi tidak berkembang seperti seharusnya.
Para petani mengakui jika biasanya dalam 1 hektar sawah bisa menghasilkan 5-6 ton beras.
Namun kali ini hanya menghasilkan 1,5 ton saja untuk 1 hektar sawah miliknya.
Para petani pun merugi karena sebelumnya sudah mengeluarkan uang sebesar 7 hingga 10 juta rupiah per hektar.
Selain gagal panen akibat tanaman padi tidak mengembang,
Kondisi lahan persawahan para petani juga diserang hama wereng.
Motor ambulan ini nantinya yang akan mendatangi warga yang sakit.
Dan dilengkapi oleh tenaga medis dan peralatan medis.
Satu ambulan plus plus akan siap siaga membawa pasien.
Dengan fasilitas menyerupai unit gawat darurat rumah sakit.
Program yang digagas pemerintah Kota Bandung.
Melalui Dinas Kesehatan Kota Bandung ini dinamakan layak rawat.
Warga hanya tinggal menelepon melalui nomor emergensi.

Kemudian petugas layak rawat pun akan datang paling lama dalam waktu 20 menit.
Tim Liputan, Transmedia.